Baik, kita ke informasi lainnya. Ini ada informasi terkait sejumlah anak di Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta yang harus bertaruh nyawa untuk pergi ke sekolah.
Mereka ini terpaksa melewati derasnya sungai karena jembatan penghubung antara rumah dan sekolah runtuh akibat siklon tropis Cempaka akhir November lalu.
Berangkat ke sekolah untuk menuntut ilmu bukan sesuatu yang mudah bagi Amel, Rifki, dan Devan.
Siswa SD Negeri Kedung Miri Sriharjo Imogiri Bantul ini harus menaiki ban bekas untuk melintasi derasnya Sungai Oya.
Tiap hari secara bergantian, anggota keluarga yang sudah dewasa mendorong ban dari rumah mereka di Desa Selompamioro.
Meski hanya ditempuh dalam waktu beberapa menit, perjalanan melintasi sungai ini bukan tanpa resiko.
Berangkat, kalau sungainya kecil gini ya berangkat, Mas. Ya deg-degan lah, Mas, ya misalnya kalau mendadak meletus ya was-was yang jelas, Mas.
Perjalanan menantang maut ini terpaksa dilakukan karena jembatan gantung untuk melintasi sungai runtuh saat diserang siklon tropis Cempaka pada akhir November 2017.
Bila melewati jembatan lain, mereka harus memutar sekitar 10 km.
Batas antara semangat bersekolah dan hidup dan mati bagi siswa-siswa di Bantul ini hanya dibatasi oleh ban karet ini.
Beruntung mereka mempunyai saudara-saudara yang baik yang mengantarkan mereka ke sekolah dengan menyeberangi sungai ini.
Padahal seharusnya ini menjadi tugas dari pemerintah.
Pihak SD Kedung Miri menyatakan setidaknya ada dua siswa lain.
Yang juga terpaksa menyeberang sungai untuk pergi ke sekolah.
Meski mengaku khawatir, pihak sekolah tak bisa berbuat banyak.
Di siswa kami yang masih kecil berjuang untuk menuntut ilmu sampai seperti itu, sungguh-sungguh tidak tega sebetulnya, Mas, kami itu.
Tapi bagaimana lagi, hanya bisa berharap itu tadi diprioritaskan, dibangun segera jembatan tersebut.
Potret siswa yang berjuang melawan maut demi bersekolah bukan kali ini terjadi di Indonesia.
Kondisi ini seharusnya membuat pemerintah membuka mata dan bekerja lebih cepat untuk mencari solusi bagi generasi masa depan bangsa.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.